Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta tidak mempunyai strategi khusus dalam persiapan menghadapi infeksi varian Omikron di Yogyakarta.
Gubernur DIY Hamengkubuwono ke-10 menyatakan bahwa akan menghadapi varian Omikron seperti varian Delta.
Hal ini disampaikan Sultan usai menggelar rapat virtual kepala daerah dengan Presiden Jokowi Kamis siang.
Pemda Yogyakarta akan kembali menggalakkan 3M dan 3T, khususnya menyiapkan rumah sakit dan ketersediaan oksigen.
Pemda DIY juga akan menyiagakan kembali minimal dua lokasi isolasi terpadu.
Selain itu, vaksinasi juga akan digenjot lagi termasuk percepatan vaksinasi bagi anak-anak usia 6 hingga 11 tahun.
Bagaimana mengawasi berkerumun dan sebagainya.
Tapi kan kita nggak tahu dia ada unsur Omikron.
Kita nggak tahu kalau tidak ke lab.
Masih sama dengan yang lain.
Ya sama seperti Delta saja.
Hanya Omikron itu lebih cepat.